Karena hamba tidak mau berburuk sangka sama siapa pun ya Allah.
Waktu itu aku pernah ketemu sama Rumana.
Dan akhirnya Rumana cerita sama aku.
Kalau laki-laki yang dia cintai sekarang.
Adalah Mas Ramadi.
Baru sebentar perasaan hamba melayang.
Tapi dalam hitungan menit,
Waalaikumsalam.
Ke mana sih?
Ngabisin kolak di rumah kayaknya.
Kalau haji yang hatinya bengkok.
Nongkrong di luar.
Kalau lo udah gak cinta sama Ramadi.
Kenapa lo gak terima lamaran si Robi?
Nggak tahu, Ki.
Itu yang terbaik yang bisa Rum lakuin.
Gue yang bikin lo jadi bingung.
Jadi nggak ngerti.
Ada apa sih dibalik semua ini?
Sebenarnya siapa sih?
Laki-laki yang benar-benar lo cinta.
Sebenarnya Rum itu cinta banget sama Bang Robi.
Dan gak ada alasan untuk Rum pisah sama dia.
Kalau Rahmadi gimana?
Dia kayaknya cinta mati tuh sama lo.
Rahmadi juga baik orangnya, Ki.
Dan Rahmadi juga tulus mencintai Rum.
Rum juga hampir nyerah, Ki.
Tapi Rum gak mau jadi pengkhianat buat.
Aki gak ngerti jalan pikiran lo, Rum.
Mungkin Rum bisa lakuin buat dia, Ki.
Tapi Rum gak bisa mencintai Bang Rahmadi.
Kenapa lo gak kawin sama Robi aja?
Abah sama Umi tuh gak pernah suka Rum sama Bang Robi.
Lu inget gak waktu kita punya rencana dulu?
Kita ke Bogor, nikah di sono, di Bantar Kambing.
Nah, lu bawa si Mahmud, dia juga sah.
Bakal jadi wali lu, nggak ribet kan?
Muhyiddin tuh urusan gue, Rum.
Gue centil gak penyok mulutnya kalau dia berani lawan gue.
Udah, lo masuk dalam dulu, ntar ada angin.
Tolong sama Robi untuk membujuk Rere karena perusahaan.
Maksudnya lu disuruh merayu dia, iya.
Kan ngerayu sama membujuk kan beda.
Lagi pula kan Rere udah dewasa.
Dia udah tahu mana pilihan terbaik buat dia.
Jadi lo tadi gak terawih dong, Rob?
Sholat maghrib sudah, Mpok.
Makanya Robi ke sini sekalian deh.
Ntar habis mandi bersih-bersih akan sholat tarawih.
Udah, cepetan deh sekarang.
Rob, lo perlu tahu nih ya.
Si Rumana itu nggak ada rasa cinta sama Ramadi.
Sedikit pun nggak ada.
Malam itu Rumana akan menolak lamaran Robi.
Nah, itu juga Aki bingung.
Tapi kemudian si Rum cerita face to face sama Aki.
Masalah rahasia hatinya.
Rahasia hati. Maksud Aki apa sih?
Si Rumana punya keinginan yang mulia, Rob.
Makanya lo jangan salah paham dulu sama cucu gue yang coleha itu.
Rumana cuman kepingin Abah sama uminya hidup rukun dan damai.
Soalnya penyebab pertikaian keluarga lo sama keluarganya Rumana.
Itu kan gara-gara hubungan lo sama Rumana.
Tapi apa benar Rumana ngomong seperti itu?
Apa informasi itu benar?
Robi kecewa lagi.
Ya elah, masa orang tua mau ngebohongin sih?
Gue emang suka ke dukun.
Pokoknya lo dengerin omong gue dari A sampai Z.
Alhamdulillah, Rumana masih mencintai aku.
Lagi kepikiran buka puasa sama si Rere ya?
Kalau gue sih ngeliatnya lain.
Gak sama si
Waktu dia bahagia sama si Rumana.
Kak Rere apa Rumana sih?
Berilah petunjukmu ya Allah.
Siapa yang sebenarnya berbohong sama hamba?
Karena hamba tidak mau berburuk sangka sama siapa pun ya Allah.
Waktu itu aku pernah ketemu sama
Dan ya kita ngobrol-ngobrol.
Dan akhirnya Rumana cerita sama aku kalau laki-laki yang dia cintai sekarang adalah Mas Ramadi.
Ya Allah, baru sebentar perasaan hamba melayang.
Tapi dalam hitungan menit, semuanya hilang.
Sebenarnya kamu gak suka bunga kiriman abang.
Rum dapat kiriman bunga yang harganya mahal dari abang.
Tapi Topan aja nyari uang untuk biaya hidup.
Terbanting begitu saja.
Rasanya sesak ya Allah.
Hamba benar-benar gundah.
Hamba bingung harus segera mencari tahu ke mana.
Hamba betul-betul.
Butuh petunjukmu ya.